Penyakit AIDS sampai saat ini masih menjadi momok bagi masyarakat dan belum ada obatnya.
Namun begitu, ada obat yang bisa melemahkan virus yang menyerang kekebalan tubuh ini.
Hingga bisa mengurangi resiko kematian dan penularan.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur kini tengah menggalakkan perolehan obat.
Yang dinamakan ARV atau antiretroviral secara gratis di puskesmas-puskesmas.
Agar dapat membantu penderita HIV/AIDS.
Penyakit AIDS sampai saat ini belum ada obatnya.
Obat ARV atau antiretroviral yang tersedia saat ini berfungsi sebatas melemahkan virus.
Yang menyerang imunitas atau daya tahan tubuh sehingga mengurangi resiko kematian dan penularan.
Di beberapa daerah, salah satunya Jawa Timur, sedang digalakan program perolehan ARV secara gratis.
Di beberapa rumah sakit daerah tingkat 2 dan 6 puskesmas prioritas.
Pemprov Jawa Timur sedang mengusahakan agar ARV bisa tersedia di seluruh puskesmas di Jawa Timur.
Namun ketersediaan ARV bukanlah tantangan utama dalam memerangi HIV/AIDS.
Justru kesadaran dari ODHA atau orang dengan HIV/AIDS yang masih harus dibangun.
Banyak di antara mereka yang masih enggan mengonsumsi obat ARV.
Sikap masyarakat yang cenderung mengucilkan orang dengan HIV/AIDS merupakan salah satu penyebab ODHA segan berobat.
Cuman ini tadi, kalau misalkan dia sudah terima hasil itu ada ketakutannya.
Kalau misalkan hasilnya positif itu.
Takut untuk ke depannya gitu Mbak. Jadi.
Karena itulah Dinas Kesehatan merekrut konselor dan lembaga swadaya masyarakat untuk melakukan pendampingan.
Dari teman-teman pendamping selalu mengingatkan bahwa ketika itu kalau kamu sampai tidak
Apalagi los, tidak mau minum itu efeknya seperti ini.
Partisipasi masyarakat adalah dukungan psikologis yang berperan besar.
Tidak hanya untuk kondisi kesehatan Oda.
Namun juga mengurangi resiko penularan dengan tertekannya virus.
HIV di tubuh penderita.
Wida Subianto, Surabaya. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik.